Sebuah kecelakaan beruntun tiga buah truk Rabu sore terjadi di jalur Pantura, Pasuruan.
Dalam kecelakaan itu, seorang sopir terjepit bodi truk yang ringsek.
Proses evakuasi berjalan dramatis karena warga kesulitan mengeluarkan tubuh korban.
Sopir truk ini hanya bisa mengerang kesakitan saat sejumlah warga berusaha mengeluarkannya dari dalam truk yang ringsek.
Setelah terlibat kecelakaan beruntun di jalur Pantura di Desa Raji Centrek, Pasuruan, Rabu sore.
Proses evakuasi ini berjalan dramatis. Pasalnya, warga kesulitan mengeluarkan tubuh korban yang terjepit bodi kendaraan.
Setelah beberapa jam, korban akhirnya bisa dievakuasi dan langsung dibawa ke rumah sakit guna mendapatkan pertolongan medis.
Kecelakaan bermula saat dua truk diesel yang tengah melaju kencang hilang kendali saat sebuah truk tangki di depannya.
Tiba-tiba mengerem mendadak tepat di tengah.
Jalan. Akibatnya tabrakan pun tak terhindarkan.
Hasil olah TKP sementara, kecelakaan diduga karena sopir truk lalai saat berkendara.
Polisi kini mengamankan sejumlah saksi mata untuk dimintai keterangan.